Beginilah kesedihan keluarga dua remaja di Makassar, Sulawesi Selatan yang dinyatakan hilang.
Usai tersapu ombak saat mandi di Pantai Angin Mamiri pada Minggu kemarin. Awalnya diperoleh
Informasi terdapat 4 remaja yang sedang mandi bersama di pantai sekitar pukul 13.
Indonesia bagian tengah. Naas, 3 orang di antaranya dikabarkan hanyut diterjang ombak.
Belakangan diketahui satu dari tiga remaja itu berhasil menyelamatkan diri sebelum petugas.
Datang ke lokasi. Sementara dua rekannya tenggelam hingga dinyatakan hilang dan dalam pencarian.
Tidak ada tanda-tanda sebelumnya, Pak? Anda ada yang
Ya, firasat tidak ada di? Ada.
Datang dengan temannya yang merayakan ulang tahun di pantai. Kemudian korban melihat beberapa rekannya.
Berenang di pantai, mereka ikut turun berenang, namun pada saat diseret arus keluar, satu korban itu berhasil.
Selamat keluar dari gelombang dan dua korban ini terbawa gelombang sehingga tenggelam.
Ombak tinggi dan minimnya cahaya menyebabkan pencarian dihentikan sementara pukul 19.
Indonesia bagian tengah. Rencananya pencarian akan kembali dilakukan pada pagi ini. Alwi Fauzi, Makassar,